Lalu seperti apa persiapan jelang penyelenggaraan dari Freedom Fest?
Kita langsung tanyakan ke rekan kami, ada produser lapangan CNN Indonesia Arief Kurniawan langsung dari lokasi.
Selamat malam, Arief.
Tadi disebutkan oleh paket pengantar ada aktivitas panahan, kemudian juga ada zumba, ada konser musik.
Mungkin secara lengkap bisa Anda gambarkan ke kami yang bakal datang esok hari, insya Allah. Ya, baik, selamat malam Heranov. Betul sekali, CNN Indonesia dengan bangga mempersembahkan konser bertajuk Freedom Fest di Stadion Internasional Velodrome Rawamangun, Jakarta Timur. Dan malam hari ini persiapan ini sudah kurang lebih 80% sudah selesai. Dan Anda bisa lihat di belakang saya saat ini panggung utama itu sudah
Besok nanti pada saat konser musik, ini LED ini akan ada animasi-animasi yang akan turut menyemarakan atau memeriahkan konser.
Dan ini pelataran di sini nanti semua penonton akan berkumpul di sini untuk bisa menonton langsung pertunjukan musik dari artis-artis yang akan hadir pada konser Freedom Fest.
Dan konser ini bisa dibilang dalam rangka memeriahkan ulang tahun Dirgahayu RI ke-78 karena tidak hanya konser saja.
Tapi juga dimeriahkan dengan lomba ala.
Itu seperti balap balon, lalu balap tampah, lalu juga ada lomba makan pisang dengan mata tertutup, lalu juga lomba estafet balon.
Dan tidak hanya lomba saja, tapi juga ada fotografi competition, lalu juga ada demo memasak juga.
Dan banyak juga aktivitas-aktivitas seru lainnya, salah satunya adalah panahan juga.
Dan pada sore hari tadi itu dari pihak panitia itu sudah melakukan briefing terhadap LO-LO yang akan mengawal para artis.
Dan para artis dipastikan itu akan hadir besok.
Itu adalah Fabio Aser, itu sudah confirm akan hadir.
Noraebang itu juga pasti hadir.
Disco Pantera juga hadir.
Dan penutupnya itu adalah Malik dan The Essential.
Itu jadi keempat penampilan utama tersebut dipastikan akan hadir besok.
Dan itu startnya mulai pukul 2.30 sore.
Karena dari pukul 6.30 sampai dengan pukul 14 itu nanti akan diisi dengan berbagai macam kegiatan.
Satunya adalah lomba.
Dan juga sebagai informasi itu untuk peserta lomba sendiri itu sudah ada 300 orang.
Yang mendaftar untuk ikut lomba.
Karena lomba di sini itu mendapatkan hadiah puluhan juta rupiah.
Dan untuk para penonton yang ingin datang itu bisa melakukan pendaftaran langsung melalui scan QR code yang ada di sosial media dari Freedom Fest CNN Indonesia.
Dan untuk para penonton yang sudah mendaftar itu sudah ada 600 orang sampai dengan malam hari ini.
Dan 600 orang itu mereka adalah fanbase dari Nora Ebang, itu para pecinta K-pop.
Sedangkan untuk penggemar dari Disco Pantera.
Atau Fabio Aser ini memang belum terlihat.
Namun jangan khawatir, bagi Anda yang tidak sempat melakukan pendaftaran secara scan QR code, besok itu bisa langsung datang ke lokasi.
Dan itu pintu masuk utamanya ada di pintu masuk pejalan kaki di seberang LRT Kelapa Gading Velodrome.
Nah, tapi harus saya ingatkan bahwa kapasitas dari pelataran di Stadion Velodrome ini itu hanya 3.000 orang.
Jadi nanti akan diberlakukan buka tutup.
Jadi jika penonton sudah mencapai 3.000, maka dengan mohon maaf itu pintu akan ditutup.
Tapi jika sudah ada yang keluar dan ada space lagi, itu baru bisa dibuka untuk masuk.
Dan dihimbau juga bagi Anda yang ingin datang ke Freedom Fest pada esok hari untuk tidak membawa kendaraan pribadi.
Anda bisa memanfaatkan fasilitas umum seperti Transjakarta.
Itu bisa terkoneksi dari Terminal Pulau Gadung lalu juga di Rawamangun.
Dan juga bisa naik LRT juga dari Kelapa Gading ke Velodrome.
Dan bagi Anda yang membawa kendaraan pribadi itu dari pihak panitia sudah menyediakan kantong parkir di Equestrian Park Pulau Mas.
Jadi Anda bisa memarkirkan kendaraan pribadi.
Dan bisa menggunakan angkutan angkutan mobile lainnya untuk menuju ke sini.
Dan itu nanti dari pukul 6.30 itu pintu utama sudah dibuka.
Kalian bisa masuk ke dalam dan pastikan Anda menunjukkan bukti pendaftaran atau jika memang belum sempat mendaftar.
Pastikan Anda tidak membawa barang barang berbahaya dan pastikan juga dalam kondisi sehat.
Karena nanti body checking itu akan dilakukan oleh pihak panitia untuk menjamin keamanan dan juga ketertiban.
Nah, jadi jangan lewatkan nih.
Buat besok, bagi yang belum punya rencana apa pun bisa datang ke konser Freedom Fest CNN Indonesia.
Karena ini acara dari 6.30 sampai dengan pukul 22.
Dan dengan penampilan penutup dari band Malik and the Essential.
Baik, harus tidur cepat malam ini karena 6.30 sudah mulai di sana acara dari Zumba.
Begitu ya Arief, terima kasih untuk update Anda bersama kami di Newsroom.
Ada Arief Kurniawan langsung dari Jakarta.